Triliun rupiah setiap tahun. Dana ada dan bakal ada. Dan ini bukan dari anggaran bansos. Dan kita.
Mulai dengan memberi makan untuk anak-anak kita, saudara-saudara sekalian. Sudah saya pelajari pakar-pakar.
Membenarkan uangnya ada, uangnya cukup, dan kita akan buktikan bahwa kita bisa melaksanakannya.
Ikan lohan, ikan gabus. Direndam dulu, baru direbus. Supaya pembangunan maju terus.
Pinjam dulu 100, bukan uang, dikit-dikit uang, dikit-dikit duit. Ya benar juga, duit itu perlu.
Untuk membangun negara ini. Saya masih bersama Guru Besar Ekonomi, aktif menulis karya ilmiah.
Dalam jurnal dan artikel. Penulis buku Pondering Issues in a World of Risk and Uncertainties. Juga
Buku berjudul Mengelola Bank Indonesia dalam Masa Krisis.
Djiwandono. Prof, ada makan siang gratis yang menjadi program.
Unggulan atau yang iconic program dari Presiden.

Ada seperti ini, tapi susu waktu itu.
Saya SD kalau ke sekolah dikasih susu gratis, enak.
Jadi ini bukan sesuatu yang pertama kali.
Hanya itu kan sudah lama berhenti puluhan tahun.
Kalau sekarang mau dibikin lagi, dari mana duitnya?
Kita tahu Pak Prabowo meyakini bisa, Pak Hashim bisa.
Pak Drajat terangkan pada kami dari mana?
Saya kira itu tadilah dari pokoknya memang item baru ya.
Yang tadi saya sudah komplain bahwa tax revenue kita memang harus ditingkatkan dulu.
Tetapi itu kan juga tidak bisa terus 100%.
Itu juga. Tapi itu janji kampanye loh, Prof.
Iya, tapi on stages dia tidak mengatakan.
Terus seperti apa namanya, Simsalabim besok 100% jalan.
Mesti harus ada pentahapan, to be realistic ya.
Apakah kemudian bisa kita katakan bahwa untuk merealisasikan itu maka memang harus ada kenaikan pajak?
Ya, memang terkait ya menurut saya ya.
Tidak tergantung bahwa itu harus itu dulu lah menurut saya.
Bisa ditunda dulu sampai rancangan yang matang?
Kalau makannya nggak bisa di delay lagi.
Bahkan Pak Jokowi sudah minta dimulai sebelum bulan pemerintahan baru diresmikan.
Itu tadi seperti dikatakan juga oleh Hashim dan sebagainya, itu tidak terus langsung 100% ya.
Tapi saya nggak tahu persisnya pentahapannya seperti apa, tapi sudah ada.
Sudah ada perhitungannya dan duitnya ada, bagaimana memasaknya dan sebagainya, itu sudah dipikirkan semua sih.
Yang sering diutarakan oleh para investor.
Karena bagaimanapun juga ada janji kampanye calon presiden yang makan siang gratis, susu gratis, pemeriksaan kesehatan gratis.
Jadi banyak sekali hal-hal yang memang wah, niatnya baik untuk supaya tidak ada orang miskin lagi di republik ini.
Nah, kita pernah punya preseden, ada burden sharing.
Antara pemerintah dengan Bank Indonesia di masa COVID.
Apakah rencana-rencana dengan alasan atau kepentingan yang lebih besar untuk masyarakat?
Maka kita akan mengembalikan lagi atau akan ada potensi Bank Indonesia ini akan burden sharing untuk program-program seperti ini.
Untuk apa pun juga sebetulnya ya.
Kalau Bank Indonesia itu ya manut-manut saja.
Bank Indonesia kan juga apa ya?
Di dalam mengelola cadangan devisa.
Bank Indonesia juga punya keuntungan.
Karena Bank Indonesia ini menanam cadangan devisa di tempat-tempat yang safe.
Sampai sekarang yang paling safe itu adalah Treasury bill dari Amerika ya.
Tapi nggak tahu deh nantinya kalau ada yang lebih baik lagi.
Tapi tidak pernah di dalam stok yang terlalu spekulatif.
Dan itu akan selalu ada.
Artinya kalau tidak sampai ada krisis lagi saja.
Dulu pada masa COVID ada aturan yang dibuat antara Menteri Keuangan dan Gubernur BI untuk burden sharing menghadapi COVID ini.
Apakah kemudian jadi untuk perlindungan sosial, makan siang gratis?
Maka BI juga akan dibuka peluang untuk burden sharing. Saya apa namanya, tidak
Menurut saya sih tidak menutup kemungkinan itu.
Asal dananya itu mencukupi.
Dan Bank Indonesia harus tahu itu.
Apa yang artinya mencukupi tadi ya.
Kalau itu masih bisa di-share.
Kalau ini program yang memang sudah dijanjikan oleh pemerintah.
Menurut Prof Derajat itu mengapa tidak?
Yang masuk akal dan ada alasannya.
Bukan sesuatu yang wasted lah.
Menurut Prof Derajat, untuk alasannya makan siang gratis, pasar bisa menerima itu dengan baik?
Masalah stunting itu sesuatu yang betul-betul terjadi di masyarakat kita.
Nah, stunting itu harus ditangani pada waktu ibu sedang hamil.
Bukannya setelah dia melahirkan gitu.
Orang yang kuntet itu nggak akan bisa tumbuh dengan baik lagi gitu.
Kalau hanya kuntet badannya, otaknya nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Tapi kayaknya ada hubungannya.
Prof, saya tidak ini sih, tidak mempertentangkan itu.
Karena memang soal minum susu gratis, makan gratis.
Ini bukan sesuatu yang wah pertama kali dalam sejarah berdiri Republik Indonesia.
Dan Prof. Drajat di sini mengatakan bahwa burden sharing dengan Bank Indonesia adalah sebuah opsi yang terbuka.
Maksudnya Bank Indonesia mempunyai apa disuruh mengelola devisa yang untuk itu dong kalau diperlukan pemerintah.
Apakah sementara, apakah jangka panjangnya, asal menurut gubernurnya masih sesuatu yang bisa berjalan.
Ya, yang tanggung jawab presidennya.
Karena saya membaca juga tulisan Prof Derajat ketika burden sharing antara pemerintah dan BI ini.
Sama seperti waktu krisis keuangan 98, Bank Indonesia sebagai the last lending resort untuk tempat memberikan uang.
Terakhir gitu dia ya memberikan bantuannya.
Semoga saja tidak terjadi seperti 98. Bagaimana niat baik BI untuk memberikan uang itu ada disalahgunakan dan menjadi ada penumpang-penumpang gelap.
So untuk sesuatu yang punya resiko ini kenapa Prof lihat bahwa bisa jadi opsi untuk makan siang gratis?
Karena saya melihat bahwa makan ini memang masih masalah untuk kita gitu ya.
Jadi kalau kayak yang disalahgunakan tadi kan saya memberikan contoh di dalam tulisan saya.
Seperti yang pada waktu ada fasilitas bantuan.
Mengatakan ekspor garment, tahu-tahu isinya batu.
Nah kalau itu pantasnya ya di penjara di Nusa Kambangan sana orangnya gitu.
Tapi kalau ini ibu-ibu yang hamil kan tidak bisa bohong dong dia.
So untuk saya itu is investasi, kayak seperti di dalam edukasi, kesehatan itu is investment gitu ya.
Zaman dulu itu dianggap cost ya.
Sekarang bukan dianggap kerugian.
Karena edukasi itu luxury kalau zaman penjajahan Belanda dulu gitu.
Tapi sekarang kan nggak semua orang mempunyai hak untuk memperoleh pendidikan yang layak.
Asal kita mampu aja dah.
Tidak terjadi inflasi dan sebagainya.
Memang itu ya trade off-nya selalu ya mungkin growth kita tidak setinggi yang kita inginkan misalnya gitu.
Ya, karena itu memang hal hal seperti itu tuh multipliernya in growth ya nggak besar.
Ya kalau mau yang besar ya untuk infrastruktur, untuk pengusaha-pengusaha gede itu suruh ngeluarin.
Cuman kan ibu hamil ya untuk generasi yang akan datang kok bagaimana?
Ada makan siang gratis, ada IKN.
Sesama asisten Prof. Sumitro, Prof. Emil dan Prof. Sudrajat Djiwandono.
Keras Prof Emil beberapa tahun yang lalu.
Rasanya waktu itu masih zaman pandemi.
Tidak terlalu setuju kalau itu dipaksakan.
Karena kondisinya belum memungkinkan untuk IKN.
Bukan tidak setuju adanya rencana masa depan IKN, tapi kenapa harus sekarang?
Prof Derajat, apa pandangan?
Ya kalau saya ya juga sama dengan.
Kalau belum mampu ya jangan dulu lah gitu.
Kalau untuk itu ya belum dong.
Karena yang harus dibangun begitu banyaknya.
Memang kondisi Jakarta ya makin nggak enak dan seterusnya dan seterusnya ya.
Sebelum betul-betul punya kemampuan untuk membangun IKN itu sampai selesai.
Kalau saya nggak mau punya target harus selesai 2 tahun lagi dan sebagainya.
Menyelesaikan IKN atau makan siang gratis, Prof?
Makan siang itu yang lebih penting untuk saya.
Karena ini generasi yang akan datang yang akan membangun Indonesia kok.
Kalau saya itu, menurut saya nggak ragu-ragu deh.
Ya kalau punya penduduk tambah banyak tapi bodoh-bodoh gitu kan ya is masalah gitu.
Urgensinya untuk segera memindahkan ibu kota Jakarta ke IKN. Enggak.
Ada investasi lain yang jauh lebih penting.
Why do we have to, ya nanti jangan membuat seperti apa tuh Kambodia ya.
Yang pegawainya aja pada nggak mau pindah.
Ya, kemarin kita DPR juga agak menunjukkan keengganan untuk pindah.
Kira-kira moodnya Presiden elect gimana, Prof?
Saya nggak gitu ngerti deh.
Dan untuk seorang Profesor Sudrajat Djiwandono lebih prioritas makan siang untuk investasi anak-anak Indonesia. menurut saya Yes.
Dibandingkan mempercepat pembangunan IKN.
Saat diumumkan KPU, pasangan Prabowo Gibran memang menempati perolehan suara terbanyak.
Tapi dari sisi perolehan kursi partai politik pendukung belum mayoritas di parlemen.
Bagaimana kebijakan presiden terpilih dapat mulus dijalankan tanpa dukungan penuh parlemen?
Kawan sejati adalah kawan di saat susah.
Kalau di saat baik, di saat senang, kawan banyak sekali.
Yang nggak pernah nongol sekian tahun nongol semua sekarang.
Dikatakan Pak Jokowi mengatakan, ya Mas Bowo, ya itulah nanti Mas Bowo siap-siap aja.
Apalagi masa pengalihan ini kan cukup.
Tiap hari ada yang minta ketemu.
Saya masih bersama seorang yang pernah menjadi Gubernur Bank Indonesia di saat krisis.
Seorang guru besar Emeritus Universitas Indonesia, Rajaratnam School International Studies dan Nanyang Technological University, Singapura.

Prof, benar ya? Udah sekarang ada gula, ada semut.
Jadi wah, sekarang datang terus ngasih CV.
Jangan-jangan Prof juga pasti dideketin dong?
Ya juga kali ya, sampai nggak terlalu inilah.
Saya sebelum kita jeda tadi, Prof,
Karena faktanya sekarang saat kita sedang berdialog ini hari Rabu tanggal 27 Maret.
Sudah ada pengumuman dari KPU dan sekarang lagi ada sidang MK.
Tapi intinya sebenarnya gini, dari KPU Pak Prabowo dan Mas Gibran itu perolehan suaranya terbanyak.
Tetapi partai pendukung di parlemennya itu belum menjadi majority government.
Pak Drajat melihat bahwa pentingkah memasukkan semakin banyak partai politik ke kabinet Pak Prabowo?
Supaya menjadi majority government di parlemen?
Karena semakin beragam orang itu, meskipun mungkin menambah kekuatan, tapi biasanya juga menambah masalah gitu ya.
Jadi setiap orang kan bisa berkontribusi tapi juga membawa baggage masing-masing ya.
Jadi kalau saya sih lebih suka.
Pilih-pilih sih ya daripada.
Ya, daripada banyak-banyak tapi terus sebetulnya akhirnya juga tidak efektif gitu ya.
Karena saya mau mengutip tulisannya Prof. Drajat nih.
Butuh orang-orang yang tepat di posisi yang tepat.
Jadi tadi sudah seperti Prof. Drajat katakan, selama menteri-menteri di kabinetnya bagus, kompeten, the challenges bisa dilalui bersama-sama.
Jadi Prof Derajat sendiri melihat koalisinya Pak Prabowo ini gemuk banget gitu.
Kebijakan-kebijakan presiden elect nantinya, atau seperti yang tadi Pak Derajat katakan, justru membawa baggage?
Menurut saya lebih susah meskipun saya percaya ya.
Pak Prabowo orangnya begitu hebat di dalam melihat orang-orang yang potensial bisa kerjasama sama beliau ya.
Punya plus and minus ya.
Dan yang kelihatan belum tentu yang benar itu.
Ada orang yang pinter merahasiakan gitu ya.
Yang baiknya kayaknya lebih besar, padahal sebetulnya sebaliknya.
Kalau sampai itu ikut masuk kan lebih tambah sakit daripada.
Kalau saya lebih senang kalau orangnya lebih sedikit.
Mumpuni orang Jawa bilang.
Kita tapi bicara soal kenyataan politik.
Saya tahu Pak Drajat ini punya konsep soal negarawan tuh kira-kira ada 4.
Yang diambil dari apa idenya Profesor Firs.
Dan memiliki kemampuan untuk mendapatkan konsensus.
Dari pandangan-pandangan yang bermutu tapi berbeda satu sama lain.
Kalau kata singkatnya kan jadi dirigen di antara menteri-menteri yang hebat.
Ketika Prof Derajat memandang inilah par excellence seorang pemimpin.
Itu kan waktu itu Pak Harto menurut saya.
Mampu mencari benang merah.
Pandangan-pandangan brilian dari para teknokrat.
Tapi itu sentral kekuasaan di Pak Harto.
Sekarang konsensus itu kan bukan konsensus di antara para menteri semata.
Yang merasa berjasa memenangkan seorang presiden.
Nyaur kembali kalau dianggap mereka itu.
Kayak itu dianggap utang.
Mereka dulu bilang sukarelawan ya.
Ya bener dong, kita juga boleh nagih.
You dulu kan bilang sukarelawan.
Kok sekarang kok minta imbalan?
Mau menerima argumen itu ya.
Pengalaman kita setelah pemilu.
Dan perolehan suara untuk Pak Prabowo itu besar.
Tidak ada presiden yang sungguh-sungguh independen.
Ia tetap saja harus.
Persetujuan dari partai politik.
Yang tadi saya bilang merasa ikut. Mendukung.
Bagaimana seorang program itu bisa dijalankan dengan lancar.
Kalau tidak ada approval dari partai politik di parlemen.
Ya, dia harus berani bertindak.
Dimasukin tapi terus nanti di situ tetap ngaco.
Karena tidak rela sebetulnya.
Presiden Jokowi di 5 tahun terakhir misalnya.
Semua dimasukkan ke dalam kabinet.
RUU bisa diundangkan dengan cepat.
Saya lebih selektif orangnya.
Saya lebih mengambil risiko.
Saya agak ada kekhawatirannya.
Partai-partai yang memang.
Tetap berada di luar sebagai pengontrol.
Karena sekedar hanya untuk di Golkar.
Di penjara kan cuma 2 tahun.
Derajat kan bilang koalisinya koalisi yang gemuk sekali untuk Pak Prabowo Gibran. Belum lagi relawan.
Biasanya 10 tahun terakhir ini berawal dari relawan, berakhir jadi komisaris BUMN.
Menurut Pak Derajat ini reward yang memang harus dilestarikan.
Kalau bisa dikurangi ya lebih bagus ya menurut saya ya.
Karena what did I do? Ya, masa dapat duit nggak ngapa-ngapain sih?
Kan ngapa-ngapain waktu jadi relawan?
Ya, tapi yang berkaitan dengan sumber duit ini tetap.
Saja menjadi sumber duit kan, itu yang harus, kalau dia ditunjukkan dia berjasa di situ.
Dan punya kapasitas sebenarnya ya. Iya. Ya.
Prof juga melihat bahwa apa yang selama ini diperlihatkan relawan, berawal dari relawan komisaris BUMN, akhirnya itu praktek yang
Enggak, karena itu tadi ya, favoring yang.
Setelah itu dia nggak bertanggung jawab sama sekali.
Tapi dapat duit bagaimana sih?
Bukan karena saya belum pernah jadi komisaris, tetapi.
Tapi ini harus diceritakan sih, Prof Dradjad ini adalah seorang teknokrat, ekonom senior, gubernur Bangsa Indonesia.
Bank Indonesia nggak pernah jadi komisaris mana pun ya, Prof?
Sempat mau ditawarin tapi tidak diizinkan.
Nggak seperti komisaris Pertamina yang sekarang.
Tentang arah, tentang ekonomi ke depan gitu, dengan situasi politik yang sungguh tidak gampang lah.
Karena ada yang harus diakomodasi, ada yang tidak harus, ada yang harus dibilang tidak.
Apakah menurut Prof yang mengenal Presiden elect Pak Prabowo,
Ya bisa independen dalam menentukan siapa-siapa yang nanti akan di kabinet.
Mementingkan pelaksanaan dari downstream ya.
Dan ini harus ditopang dengan Menteri Perdagangan yang kuat yang berani bisa memasarkan produk dari hasil hilirisasi industri.
Jadi karena program ini program yang bagus.
Dan itu bisa diteruskan dengan kekayaan kita yang masih bisa dipergunakan lebih baik lagi dan seterusnya dan seterusnya.
Tetapi itu tadi, Menteri Perdagangan kita juga jangan tidur gitu ya.
Penarik investor asing harus giat kerja, tapi yang mencari pasaran juga jangan tidur.
Prof Derajat menekankan sekali lagi tidak apa-apa menjadi minority government di parlemen.
Selama orang-orang yang ada di kabinet ya memang itu dari partai politik kompeten.
Jadi tidak perlu merangkul semua partai politik hanya untuk mayoritas di parlemen.
Menurut saya sih bukannya mau elitis ya, tetapi kalau ya gimana ya?
Oh, yang jadi dokter bisa juga tidak 100% orang Indonesia.
Why should we force that semua jadi doktor honoris causa gitu. Tapi
Prof, tapi ikut Gerindra nggak sih? Atau hanya bagian dari Dewan Pakar TKN Prabowo Gibran?
Enggak, saya ketua dewan penasihat di partai.
Ketua Dewan Penasehat di Partai Gerindra.
Jadi yang politisi Mas Budi sama Mas Tommy.
Ya, Tommy tapi ya politisi tapi ngurus duit.
Yang politisi benar Budi karena dia anggota DPR ya sekarang.
Wakil Ketua Komisi 4 ya.
Apa yang membuat Prof Derajat memberikan blessing putra-putranya menjadi politisi atau Saya
Tidak pernah menuntut apa-apa pada Majelisnya.
Saya bukan seorang bapak yang cerewet.
Yang saya harapkan dan itu kejadian adalah don't make scandal gitu ya.
Saya dua-duanya laki-laki, tahu-tahu ada seorang cewek yang mengatakan saya hamil karena.
Nah, saya udah terima kasih pada Tuhan bahwa itu tidak terjadi.
Sekolah oke ya, satunya di.
Di politik juga dia rupanya is doing very well ya, karena menjadi wakil ketua, tapi praktis yang dia ketuanya lah gitu ya, karena dia bahasa Inggris nggak pernah ada masalah.
Karena itu juga omnya kan.
Meminta dia jadi juru bicara pada waktu tim pemenangan itu.
Sehingga Budi lebih banyak tampil di luar begitu.
Benar nggak Mas Budi itu sedang di coach atau diarahkan untuk next ketum Gerindra?
Maybe ya, saya nggak pernah, dia belum pernah ngomong sama saya ya.
Ada yang bilang biarin di tangan keluarga dan sebagainya.
Baik seperti yang saya lakukan selama ini.
Asal yang dikerjakan barang yang baik, berguna untuk masyarakat, saya punya moto kehidupan.
Kesejahteraan umum masyarakat gitu ya.
Jangan ragu-ragu lagi karena senjata kita itu ya itulah.
Sorry Pak, sorry Prof, karena saya mendengar nama Mas Budi itu dipersiapkan untuk menjadi the next Ketua Umum Gerindra.
Ya, I don't know itu. Terus terangnya I don't know. Gitu.
It will be good, tapi nggak tahu lah siapa.
Karena kan that kind of position itu masih banyak yang kepingin gitu ya.
Kakak di bendahara Partai Gerindra.
Yang Pak Drajat bilang sendiri baru jadi bendahara udah banyak musuhnya.
Dan dia juga harus ngurus usaha perusahaan dari Pak Hashim ya.
Jadi memang dia udah.
Intinya sebenarnya Prof ingin mengatakan apa pun posisi yang dipilih, bertanggung jawablah dan memiliki integritas.
Karena ada nama Eyang yang harus dijaga.
Nama orang tua yang harus dijaga.
Dengan perilaku bermoral dan integritas tinggi.
Terakhir Prof, sebelum saya menutup pertanyaan saya soal, karena sudah banyak nih, masih.
Sebenarnya kan masih berapa bulan lagi, 7 bulan lagi lah untuk penentuan kabinet.
Nama-nama sudah mulai berseliweran.
Ada nama Mas Tommy Djiwandono.
Kabarnya yang pasti Wakil Menteri Keuangan. Is that true?
Tugas saya hanya give him the blessing kalau dia harus melakukan itu.
Kalau memang itu ya.
Kenapa nggak langsung Menteri Keuangan?
Yang ngusulin pun siapa juga saya nggak tahu kok.
Mas Tommy minimal di katanya Wakil Menteri Keuangan.
Ini loh, Menteri Keuangan saya, teman saya itu.
Saya kalau menonton lihat Prof Derajat seneng banget lihat.
Karena katanya Prof seneng banget lihat foto-foto nostalgia zaman dulu dengan almarhum Mar'i Muhammad.
Salaman dengan Pak Harto dan sebagainya dan lainnya. ini ya
Kedekatan Mari sama saya itu luar biasanya begini.
Mario Muhammad itu orang selalu sembahyang 5 kali.
Dia kebetulan dekat dengan Bank Indonesia.
Dia langsung aja masuk kamar saya.
Bu Ida, saya mau sembahyang sebentar ya.
Di situ ada sajadahnya dia dan seterusnya dan seterusnya.
Untuk saya itu menandakan Pak Mario begitu merasa dekat dengan saya.
Tapi dia mau mempergunakan kamar saya.
Sama Bu Mari dan sama anaknya saya sampai sekarang masih kenal baik.
Karena ya itu, karena hubungan.
Saya sangat menghargai teman yang baik gitu ya.
Dan kita tahu bahwa Pak Mar'ie Muhammad disebut Mr. Clean.
Jadi saya tahu lingkaran orang-orang yang berteman dengan Pak Derajat.
Pak Mar'i pasti punya mazhab yang sama dalam menjaga integritas.
Terima kasih sudah memberikan contoh itu, Pak Derajat.
Saya tadi itu memberikan contoh itu ya karena luar biasa ya.
Dia mau menggunakan kamar yang saya gunakan kalau saya capek.
Saya memang tidur di kamar itu gitu ya.
Pak Mar'i sholat di ruangannya Pak Derajat.
Pak Derajat Rosario di ruangannya Pak Mar'i.
Prof, rahasia umur panjang apa, Prof?
Nggak brooding mengenai umur kita.
Kalau saya berhenti ngajar, berhenti menulis.
Saya takut saya terus takut meninggal dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi dengan kesibukan terus.
Bonum commune tadi, karena dengan saya bagi-bagi.
Ada yang tanya lebih mendalam, ada yang mengatakan, oh bagus.
Mengajar adalah bagian dari memberi.
Dengan memberi, maka itulah yang itu energi buat seorang Profesor Soedradjad Djiwandono.
Saya pikir baca-baca sedikit bukunya Prof. Dradjad, saya pikir karena wine.
Saya sebenarnya udah berpikir, saya mau kasih, saya punya wine tahun 2000.
Tapi membaca tulisannya Prof Derajat dari Tuscany ini, saya minder, nggak jadi deh.
Takutnya begitu Prof lihat, hah, ini brand apa ini?
But sometimes we have to try it together. And
And as a Catholic, saya selalu bilang sama pastor-pastor, saya pernah ke Avignon, saya bilang.
Di Avignon itu ada kampung dekat situ yang producing wine.
Dulu Pope Benedictus yang ke-13 itu suka sekali dengan wine dari suatu daerah situ.
Semenjak Pope selalu ke situ, produknya disebut Chateau du Pape.
Kita minumnya langsung merasa langsung jadi the holy one.
Sebuah apa alasan untuk minum wine supaya mirip Pope.
Apalagi kalau craziness-nya ingin seperti Pope, itu craziness yang kayaknya Nanti sacred.
Pope Francis mau datang loh.
Nanti kalau Prof Drajat ketemu harus ajak saya.
Terima kasih banyak sudah meluangkan waktu di Rosi.
Senang sekali, satu kehormatan bagi saya bisa mendengar langsung pemikiran Prof. Derajat.
Terima kasih juga bagi Anda yang menyaksikan program Rosi.
Kita ketemu lagi Kamis depan.
Tetaplah di Kompas TV Independen.
Kalau Pak Pangdam bilang tadi harus nyata.
Kan gitu ya Pak Pangdam ya. Jadi kita harus buat nyata.
Jadi Pak Pangdam tadi juga buat ikan nila katanya.
Jadi insya Allah saya luar biasa nih.
TNI turun tangan dan tentunya ini merupakan suatu koordinasi yang baik pada siang hari ini.
Menunjukkan bahwa semua kalangan kerjasama untuk melakukan sinergi ini.
Dan mudah-mudahan memang Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa meridhoi kita sehingga kita dapat mengendalikan inflasi ini dengan baik.
Untuk mengakhiri saya tutup pantun juga, Pak.
Supaya siang hari ini ditutup dengan senyuman gitu, Pak.
Nah, ini masalahnya nih tadi malam saya udah makan ini Pak, jadi saya pakai makanan aja Pak.
Ke Makassar menyantap konro karebosi.
Konro disantap untuk sarapan pagi. Tadi pagi saya sarapan konro.
Mari tingkatkan sinergi untuk turunkan inflasi.
Kalau bukan kita, lalu siapa lagi?
Membuat dunia bersoal. Bayangkan Ka'bah aja berhenti. Broadway tempatnya berputar seluruh uang di dunia berhenti.
Tidak hanya Las Vegas yang melahirkan kurang lebih perputaran perjudian di sana 10 triliun satu malam, berhenti.
Makassar berhenti, Jakarta berhenti.
2 tahun kita hadapi, sekarang baru kita rasakan semua menjadi tidak normatif, tidak linear, dan tidak continuous.
Kita belum selesai dengan persoalan itu, kita menghadapi persoalan baru dengan climate change.
Pemanasan global itu membuat semua gunung-gunung es di kutub utara mencair.
Cuaca menjadi sangat turbulence.
Di mana saja di dunia.
Kalau hujan membuat banjir, kalau panas dia membakar.
Negara-negara yang empat musim paling merasakan climate change itu.
Eropa, Amerika, bahkan sorted semua produksi-produksi pertaniannya.
Kalau turun salju di pada saat winter, ketebalannya di atas 20-30 cm.
Baru dia kering setelah 2 minggu, 3 minggu.
Semua tanaman termasuk rumputan yang ada sudah mati layu di bawah.
Kalau daerah itu panas, begitu panas dia membakar.
Saudara-saudara sekalian, ini dunia merasakan hal seperti itu.
Yang ketiga terjadi perang, terjadi ketegangan geopolitik di mana-mana.
Ada yang terbuka menjadi perang, ada persaingan yang tidak jelas.
Itu semua berimbas pada dunia.
Diundang oleh IMF dan World Bank memberikan paparan tentang resiliensi agriculture dan food security Indonesia.
Di sana semua negara menyatakan keresahan yang sama.
Hati-hati terhadap pangan.
Hati-hati terhadap produksi pertanian.
Dan akhirnya kita berkesimpulan.
Ya, dua kali saya pimpin pertemuan.
Baik di G20 Bali dengan 78 delegasi dunia.
Maupun di Washington terakhir, kesimpulan satu Panglima.
Semua negara harus prihatin dengan situasi yang ada dan memberikan prioritas teratas.
Bukan hanya prioritas utama.
Bahkan diminta semua anggaran-anggaran negara dan pemerintah semaksimal mungkin memprioritaskan anggaran pertanian.
Pertanian itu yang pertama untuk makan.
Kalau cuma bocor atap boleh tunda sampai tahun depan, bulan depan.
Kalau robek-robek baju, lusuh baju bisa tunda membeli.
Kalau motor rusak, mobil rusak bisa dibengkel-bengkelin dulu.
Kalau makan, kata Panglima pasti, nggak ada tuh.
Oleh karena itu, Bapak dan hadirin sekalian, yang kita bicarakan sekarang ini adalah hal yang sangat menentukan.
Penting dan sangat-sangat mendasar untuk disikapi.
Situasi yang tidak terlalu baik ini, apa yang menjadi resep dan obatnya?
Di jajaran Kementan berpikir bahwa
Keluar dari masalah ini adalah hanya dua, tiga.
Yang pertama, memitigasi dan mengadaptasi tantangan.
Kalau ada orang ngamuk di sana, salah satu langkah yang harus dilakukan, adaptasi, mitigasi.
Kalau kita diam aja ya hancur itu.
Yang kedua, melakukan kolaborasi kerjasama.
Di pertemuan di joint meeting di Washington, tak ada negara yang jago menghadapi.
Kita berkesimpulan seperti itu.
Kalau begitu yang bisa adalah kamu bisa apa, aku bisa apa.
Tentu saja ini lebih susah.
Saya bangga banget Panglima hadir di sini, jajaran TNI dan kepolisian.
Apalagi kalau pemerintah daerah, Pak Umar Amir Oskara ini udah satu-satu.
Dan tidak boleh ada yang merasa baik-baik saja.
Kenapa? 2023 kata World Bank dan IMF, ya, karena saya bilang unpredictable.
Dia bilang, no, bukan unpredictable. Vice President yang bilang ya, Pak.
Tidak. Pak Menteri Pertanian salah.
Terprediksi secara pasti bahwa 2023 dan selanjutnya masih dark signifikan.
Bukan lagi gelap, tapi gelap yang sangat luar biasa.
Kalau begitu hari ini adalah bagian untuk menjawab itu.
Caranya adaptasi dan mitigasi tantangan.
Dan ini di Kementan mappingnya jalan terus setiap minggu.
Pak Andi Fahsar, para bupati juga harus memapping.
Yang terminal ada 12 komoditi yang ada.
Saya jamin sampai 20 Desember aman.
Saya terus melakukan evaluasi di sini.
Yang aman dari importasi paling daging sapi dan kerbau.
Sekarang saya punya gudang-gudang di seluruh Indonesia penuh.
Yang akan bersoal nanti adalah kedelai.
Karena kita terlalu banyak impor, makanya berhenti-berhenti mi impor.
Kertas uang dapat triliun Pak Omar Oskara di orang lain.
Iya, memang nggak bisa menjadi apa ya, membalik tangan.
Lawan negara yang lebih punya lahan besar, pakai mesin.
Tapi rakyatmu tidak dapat apa-apa.
Kalau pikirannya semua yang paling cari yang paling murah ya tidak bisa.
Jelek-jelek buatan Indonesia lah, lama-lama makin baik juga.
Maafkan ini gaya Makassar juga nih di mana-mana.
Saya udah nggak tahan gitu loh.
9 juta ton, 6, 7 juta ton.
Padahal kita makan tempe tahu kan, makan kecap kan.
Iyalah, alhamdulillah Presiden sudah setuju.
Selama ini kan kita cuma 4.500.
Oh, sengaja supaya beli di luar.
Kalau beli di luar harganya paling-paling 6.000, 7.000.
Tapi rakyatmu tidak dapat apa-apa. Nah,
Mulai sekarang di luar juga harganya naik.
Sekarang harga di luar 10.400 karena di sana shorted.
Alamnya yang empat musim itu tidak jelas.
Kadang-kadang panas, kadang-kadang hujan.
Dan produktivitasnya menurun sampai 32.
Saatnya kita kembalikan itu.
Saya ini bekas kepala desa lurah.
Dan biasa berhadapan seperti ini.
Ya, saya bupati 10 tahun di Goa.
Dan Sulawesi Selatan selalu menjadi daerah yang menopang kepentingan nasional.
Sama dengan sekarang, lebih bagus lagi.
Oleh karena itu kita tenang dengan neraca.
Tetapi tidak boleh pede.
Karena ternyata ini harus ada kerjasama.
Bapak dan hadirin sekalian yang saya hormati.
Oleh karena itu, menghadapi kondisi ini.
Saya ada yang pertama, next.
Di saat Covid 2,5 tahun Pak Alim, Pak Amir.
Apa artinya? Pertanian itu bisa berhadapan dengan berbagai situasi.
Yang penting serius lakukan.
Next, saya mau kasih lihat.
Impor kita, zaman Orde Baru pun tidak pernah lewat 15% Pak Amir.
Insya Allah tahun ini saya lewati lagi nih.
Kalau begitu, tanaman kita, tumbuhan kita diminati oleh seluruh dunia.
Saya pegang kontrak sekarang untuk tanaman hias saja 2,3 triliun.
Saya heran kemarin waktu kita buat pameran dunia, orang dunia datang.
Ada tanaman satu, harganya ditawar 1,3 miliar.
Terus ada pelelangan, ada kaktus kecil itu yang kayak trisula naik.
Orang Jepangnya tawar terus 8 sampai 8 juta lebih.
Kalau begitu, di mana mau kita tanam nih?
Dan rupanya kalau orang, saya pikir ini pasti berkurang.
Karena di luar lagi kekurangan uang, inflasi banyak.
Di luar negeri kan inflasi tinggi banget.
Rupanya kalau orang stres di sana, cari tanaman gitu.
Jadi bunga-bunganya ternyata tidak turun, tambah.
Jadi seperti itu Bapak sekalian.
Tanaman itu untuk ibu-ibu paling cocok lah.
680, saya September sampai sekarang ini sudah Januari sampai September.
November nanti kita akan ekspor di atas 20 triliun.
Tidak boleh ada kabupaten yang tidak ekspor.
Tidak boleh ada provinsi yang tidak.
Kalau dia tidak ekspor terlalu itu. Kenapa?
Kalau tidak ada, tangkap itu semut.
Tangkap itu cacing, kita ekspor.
Saya pernah yang lalu itu kita bilang begitu.
Ternyata ada Pak orang di Papua tanam aduh, apa, semut ya.
Semut hitam dengan semut merah dikirim, Pak.
Dan ada harganya, mahal banget.
Kalajengking ditangkap, wah hidup.
Ternyata ulat belatung mahal.
Semua ditempa berarti bisa untuk ekspor.
Kalau begitu 10 November ini edarannya udah keluar Pak Sekjen.
Kalau memang Pak Bupati mau, pasti bisa.
Kalau tidak di Pak Dandim mau, kita buat yuk.
Saya kemarin Odekov duduk-duduk saja.
Kita dapat berapa ya? Hampir 1 triliun lebih.
Satu hari di luar negeri.
Cabai ini di seluruh Amerika, dari Thailand, dari Vietnam.
2 minggu dari sekarang saya kirimkan ke sini.
Begitu. Jadi jangan mau cari yang banyak, yang besar.
Yang harus dihilangkan terlalu banyak pintu.
Harusnya cuma dua kali pemeriksaan.
Di 15 pemeriksaan itu yang kita bayar mahal.
Kita jadi pejuang untuk rakyat dan petani.
Kalau kita di sini mau semua, selesai.
Kurang apa Allah kasih kita matahari?
Kurang apa Allah mencari kita air di setiap saat.
Kalau gitu tinggal kita mau apa enggak.
Dan ternyata kita negara yang paling aman-aman gitu.
Nilai tukar petani, nilai kesejahteraan petani.
Nanti baru 104 dalam RPJM-nya Pak Amir Uskara.
Ternyata kita 2 tahun dapat 109, Pak.
Nilai tukar petani, nilai kesejahteraan petani.
Jadi nggak betul kalau dibilang tidak ada peningkatan di bawah.
Harga makin baik, yang kita mau.
Kalau harga paling baik teman-teman dari BI.
Jangan harga di pasar mahal, tapi pembelian di petani rendah.
Ya, ini saatnya para gubernur, para kadis, bupati cek.
Dan Bapak Presiden sudah memerintahkan.
Berapapun yang ditanam asal Pak Bupati yang suruh.
Menteri suruh harus beli.
Kalau begitu jalannya sudah ada, kita atur harganya.
Orang jual beras 5 kali.
Harganya tentu nggak jelas gitu.
Berhadapan dengan siapa pun begitulah.
Saya nggak mau kalau memang harus saya pulang ke Makassar.
Pulangkan saja daripada saya tidak ada gunanya bagi bangsa dan negara ini.
Bapak saya bekas Aster Asop di Kodam.
Nggak boleh kita main-main nama negeri ini.
Mulai dari saya bupati, gubernur.
Ya Pak Bupati Bone tahu.
Dipotong, biasanya menteri lain 25 triliun.
Tapi KUR kita pakai.
Saya pakai 50 triliun.
Petani itu tidak mau berutang.
Ini kebijakan dari Bank Indonesia.
Saya dikasih Bapak Presiden 70 triliun.
Tidak sampai 1% Bapak Deputi.
Yang biasa bikin salah kita.
Dandim Mude, saya pakai Babinsamu.
Dan ini harus persetujuan Panglima TNI dan Kasat.
Semua yang saya gulirkan atas strategi yang ada.
Alhamdulillah belum semua tentara bergerak.
Itu karena dia cerai istrinya.
Dia pulang dari daerah transmigrasi.
Kalau gagal atas kebodohan itu bunuh diri namanya.
Tapi kalau gagal karena memang harus gagal.
Udahlah, itu tanggung jawab pemerintah kan, negara.
Sekarang uang yang dipakai kur berapa?
Daripada kau ndak putar-putar juga itu uang.
Dan semua yang mau ekspor.
Sekarang ini saya mau perbaiki semua RMU.
Setiap 1.000 hektar ada RMU yang tidak hanya menjual.
Dia harus menjual beras di atas 12.000.
Saya minta 5 miliar aja per 1.000 hektar.
Tetapi masuk dalam semua klaster yang kita rencanakan.
Satu klaster itu tiga.
Paritasnya paritas yang kita tentukan.
Tonasenya tidak boleh di bawah 7 ton.
Hampir di 1.000 per kabupaten 1.000 hektar.
Mulai dari taksi Alsintannya.
Itu harus dua taksi Alsintan.
Tidak ada lagi bantuan, Bapak.
Kemudian menggunakan KUR yang direncanakan.
Kemudian dan hasilnya seperti itu.
Oleh karena itu kami berharap Pak Deputi.
RMU kita rata-rata sudah 15-20 tahun.
Pecah brokennya itu saja di atas 5 sampai 7%.
Brokennya tinggal satu atau dua.
Berarti ada keuntungan untuk membayar saja.
Saya gunakan fraksi Alsintan.
Caranya ditebas, disabit, diangkat.
Kalau pakai combine, losses yang paling banyak.
Dan ini udah jalan Pak, Taksi Alsintannya.
Mungkin ini perlu deputi turun tangan.
Saya jamin, dunia akhirat.
Enggak, Pak, karena udah jelas.
Dua, 30 karung.
Keluar satu karung, itu yang jadi uang.
Minimal 3 hektar dalam satu hari, dikontrol.
Hal yang pernah saya lakukan waktu buat taksi.
Goata taksi di sini.
Bayangkan kalau kita tidak pakai alsintan.
Jadi terlalu banyak kita buang, Bapak.
Oleh karena itu dan minta izin.
Memang lagi dalam pembicaraan dengan Panglima dan Kasat.
Memang baterai-baterai brigade-brigade itu.
Jadi brigade, kayak brigade tempur gitu.
Tapi ya ini pakai logika.
Konsep kita menghadapi climate change.
Ini Bapak, bahkan tempatnya.
Jadi kalau salah satu genre-nya adalah.
Terutama yang berkait dengan.
Yang berkorelasi pada inflasi.
Banyak cabai, bawang merah.
Kemudian yang berkait dengan gula, daging.
Di mana cabe itu nanti lihat di sana.
Kita makan mie semua.
Gandum nggak bisa tumbuh di sini.
Masa kita impor gandum sampai 13, 11 ya?
Padahal itu tanaman nenek moyang kita.
Buahnya bisa untuk sama dengan gandum.
Batangnya bisa menjadi gula.
Daunnya bisa dimakan ternak.
Terigunya itu bikin mekar.
Jadi ada pekerjaan rumah saya berat banget ini.
Waktunya tinggal 1 tahun lebih.
Kita lari ke sagu.
Kalau memang cuaca memang tidak.
Kita potong itu pohon sagu yang Tuhan udah kasih.
Kita masih punya 5 juta hektar.
Dan kita biasa ji makan anu di situ.
Dan sagu bisa dibuat seperti beras.
Pisang pun bisa menjadi beras.
Sebagian pembelian pesawat itu kasih saya satu.
Dan kemudian ekspor kita kita tingkatkan.
Ini dulu hanya burung-burung hutan.
Setelah kita masukkan komoditi pertanian.
Sekarang ini saya punya porang 57.000 hektar.
Dan kita makan beras yang sehat sekarang di dunia.
Pabriknya ini selesai kapan, Pak Dirjen?
Hari bulan depan selesai.
NTB, sini, dan ada tiga.
Jadi kita supaya jangan perutnya gendut.
Cuma porang ini yang beli.
Adalah Cina paling banyak.
Dan ya baru kita beli lagi kembali dengan harga itu.
Saya berharap dengan terpasang pabrik-pabrik Pak Amir.
Mudah-mudahan kita makan beras porang.
Dengan harga di bawah 100.000.
Di mana tempatnya mau ditanam ubi kayu.
Udah biasa kok dapat ini dulu.
Jadi ada tiga agenda yang akan jalan.
Oleh karena itu, yang terakhir sekali menutup.
Inflasi akan ada di bawang merah.
Inflasi akan ada di ayam.
Khusus untuk menutup bawang.
Yang selama ini hanya kurang lebih 15.000 sampai 20.000.
Kami akan tambah 2.000 hektar.
Bisa kasih lihat map petanya?
Yang bawang merah yang sorted itu.
Wah, ini susah ini.
Petanya langsung di situ Kalimantan yang mana yang merah.
Ini sih kau aja yang bisa baca.
Nah gitu kira-kira Pak Deputi, Pak Amir.
Karena misalnya yang pasti merah itu.
Adalah Maluku dan Papua.
Persiapkan Enrekang di sini untuk ke sana.
Paling biaya transportasinya kita perbaiki.
Perkuat Enrekang dan sekitarnya untuk bawang merah.
Cuma ini peta yang nggak jelas nih.
Ada daerah di Kalimantan Selatan yang bisa.
Daerah yang ada di lokal-lokal kita mainkan.
Semua anggaran pemerintah yang 2 bulan tidak terpakai.
Saya refokusin ke inflasi.
Jadi mohon bantuan kita sama-sama Bapak.
Karena sebenarnya ini ekosistem jalan.
Cuma ya, berkait dengan kadang-kadang rantai pasok yang terlalu panjang.
Terus kemudian ekosistem logistiknya yang tidak siap.
Kalau perlu kita buatkan cold storage di situ.
Saya udah kerja ini dengan para menteri yang lain.
Kesian karena saya pulang di kampungku ini.
Dengan niat yang baik, insya Allah.
Takkuntungaki antu bangun turu.
Kalau mau gapai Pulau Harapan di balik Fata Morgana.
Harus mau melepas tambak perahu dari dermaga.
Dan keindahan pantai yang ada.
Kita mau ngarungi samudra, kata orang Bugis Makassar.
Kalau ada badai menghadapmu.
Jangan bawa menyamping perahumu.
Hadapi badai itu dengan tenang.
Kata tenggelam hanya ada dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon kesediaan Bapak Menteri untuk tetap di atas panggung, Pak.
Untuk berfoto bersama dengan kami undang untuk naik ke atas panggung.
Kepada Wakil Ketua Komisi 11 DPR RI.
Bapak Dr. HM Amir Uskara MKes.
Kami juga mengundang kepada Deputi Gubernur Bank Indonesia.
Juga kami mengundang kepada Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan.
Bapak Dr. I Gusti Ketut Astawa Esos MM.
Kami juga mengundang kepada Kepala Dinas Tanaman Pangan.
Hortikultura dan Perkebunan Sulawesi Selatan.
Juga Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia Sulawesi Selatan.
Juga kepada Forkopimda kami undang.
Bapak Bupati Bone juga hadir tengah-tengah kita.
Dan para bupati, wali kota kami undang untuk bersama-sama mengikuti foto bersama.
Untuk bersama-sama kita saksikan hadirin.
Ini adalah sesi foto bersama dengan Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Mungkin sekali lagi tangannya dikepal, Pak.
Sekali lagi ini adalah bentuk sinergi.
Kita boleh berikan tepuk tangan yang paling luar biasa.
Sekali lagi hadirin, suatu kebersamaan dan sinergi serta kolaborasi yang dibangun.
Tentu saja ini akan meningkatkan pengendalian inflasi pangan.
Dalam Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan Sulawesi Selatan.
Terima kasih kami ucapkan Bapak-bapak.
Terutama kami ucapkan terima kasih kepada Menteri Pertanian Republik Indonesia.
Yang telah hadir pada siang hari ini di seluruh rangkaian.
Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan Sulawesi Selatan.
Dan kita harapkan bersama semoga dengan gerakan ini akan mengoptimalkan upaya.
Dan aksi nyata dalam stabilisasi pangan dan mendorong produksi.
Guna meningkatkan ketahanan pangan.
Baik hadirin, demikianlah seluruh rangkaian acara kita.
Di Gerakan Nasional Pengendalian Inflasi Pangan Sulawesi Selatan.
Terima kasih atas kebersamaan Bapak dan Ibu pada siang hari ini.
Dan tentu saja akhir kata, saya Fani Ji mohon undur diri.
Dan kita sambut bersama-sama persembahan dari Jet and Sugi Band.